Sejak 1 Juli kemarin, Pertamina Area Bandung mulai membuka sejumlah posko pendaftaran aplikasi My Pertamina.
Bagi masyarakat yang ingin mendapatkan BBM jenis Pertalite dan biosolar.
Sebelumnya, banyak masyarakat yang mengeluhkan aturan baru pembelian BBM bersubsidi.
Sehingga sempat terjadi antrean kendaraan di sejumlah SPBU.
Posko dibuka untuk membantu masyarakat saat proses pendaftaran ke website dan aplikasi My Pertamina.
Ini ada hal baiknya ya, karena ini kan mengatur mungkin masyarakat yang berhak mendapatkan subsidi. Ya, tapi mungkin harapan saya sih.
Ya mungkin lebih baik tepat sasaran seperti apa sih polanya silakan mungkin seperti apa.
Pada tahap awal pendaftaran, tidak ada mekanisme pembatasan pembelian BBM.
Baik menggunakan uang tunai maupun non tunai.
Sementara pengusaha bus di Ciamis, Jawa Barat meradang dengan kebijakan pembelian bahan bakar subsidi.
Melalui aplikasi My Pertamina.
Menurutnya, penggunaan aplikasi My Pertamina untuk membeli bahan bakar bersubsidi cukup menyulitkan.
Pasalnya, mayoritas supir bus tidak memiliki telepon genggam berbasis Android.
Serta kurang melek.
Teknologi.
Belum tentu personil kami itu punya Android.
Satu itu. Yang kedua, belum tentu personel kami itu melek IT.
Oke, personil kebanyakan sudah mempunyai Android.
Tetapi mereka hanya untuk WA, untuk Facebook, ya. Tidak untuk membuka aplikasi.
Sebelumnya, Pertamina juga membatasi pembelian bahan bakar subsidi.
Untuk angkutan.
Umum hanya 200 liter.
Padahal konsumsi BBM sekali jalan armada bus antar kota antar provinsi.
Melebihi 200 liter.
Sementara di tengah uji coba menggunakan aplikasi My Pertamina,
Sejumlah stasiun pengisian bahan bakar umum di Rembang, Jawa Tengah.
Kehabisan stok Pertalite karena tingkat pembelian masyarakat meningkat pesat.
Dalam beberapa hari terakhir.

Di SPBU Gajah Mada yang berada di jalur Pantura Rembang.
Setiap hari SPBU tersebut menerima jatah 8 ton Pertalite.
Dan cukup untuk melayani pembeli dalam sehari.
Namun kini hanya dalam tempo waktu 7 jam saja sudah langsung habis.
Pihak SPBU sendiri kesulitan meminta tambahan jatah Pertalite.
Karena Pertamina sedang memperketat penjualan BBM bersubsidi.
Tim Liputan CNN Indonesia.